Sementara itu jelang Asian Games, TNI Angkatan Darat juga menggelar pesta olahraga yaitu Pekan Olahraga Angkatan Darat atau PORAD.
Kompetisi Porat ini merupakan salah satu ajang seleksi pemilihan atlet yang nantinya bisa bergabung ke pelatnas.
Ajang Porot ini akan mempertandingkan 7 cabang olahraga, di antaranya atletik, renang, bola voli.
Ratusan atlet dari 18 satuan di tubuh TNI Angkatan Darat ini akan berkompetisi menjadi yang terbaik.
Sementara itu di Asian Games, TNI AD mengirimkan 70 atletnya.
TNI AD berjanji akan memberikan bonus bagi atlet TNI AD yang mendapatkan medali emas, perak maupun perunggu.
Jangankan yang di tingkatan Asian Games ya.
Kemarin kita ada lomba menembak ARM tingkat Asia.
Itu prajurit yang memperoleh prestasi bagus dapat bonus sebuah rumah.
Ya, dari angkatan.
Tetap ya ada bonus.